Saya nggak kuat hidup seperti ini terus. Saya pengen lihat ibu saya itu bahagia.
Tak pernah tercetus dalam benak Juarsih.
Di hari tuanya, ia masih harus membanting tulang berkeliling kampung berjualan sayur.
Fisiknya tak lagi sekuat dulu.
Beragam sayuran yang ia bawa ini tak jarang membuatnya didera rasa sakit yang hebat.
Mulai leher sampai pinggang.
Namun kondisi ekonomi yang sulit membuat Nenek Juarsih
Harus tetap menjajakan sayur setiap hari.
Tepat pukul 6 pagi.
Wanita yang akrab disapa Nenek Juju oleh para pelanggannya ini mulai berjualan.
Ia bergegas menuju Pasar Pejuang, Kota Bekasi, tidak jauh dari kediamannya.
Pagi ini Nenek Juju membawa uang Rp100.000 untuk membeli beberapa jenis sayuran.
Jenis dan banyaknya sayur yang ia beli tak pernah sama setiap hari.
Tergantung kondisi keuangan.
Bila uang yang diperoleh pada hari sebelumnya lebih banyak,
Nenek bisa membeli beberapa jenis sayuran seperti hari ini.
Namun bila penjualan sedang lesu, biasanya nenek hanya membeli beberapa ikat sayur.
Seluruh sayuran ia letakkan di tampah usang yang sudah menemaninya berjualan selama bertahun-tahun.
Biasanya nenek mengambil untung 500 sampai 1.000 rupiah.
Untuk setiap ikat sayur yang ia jual.
Nenek Juju sudah berdagang sayuran sejak masih muda.
Sebelum 2013, nenek menjajakan sayuran di kampung halamannya di Sukabumi, Jawa Barat.
Masalah keluarga memaksanya angkat kaki dari kampung halaman tercinta.
Dan tinggal menumpang di kediaman anak sematawayangnya di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Juarsi hanya Rp10.000 sampai Rp20.000.

Pagi mangkal di sini, terus.
Nenek Juju berjalan kaki hingga belasan kilometer setiap hari.
Dengan langkah tertatih sambil menahan beban di leher dan kedua kakinya.
Ia berharap pembeli akan banyak hari ini.
Tetapi ia tak ingin memaksa fisiknya.
3 tahun yang lalu, penyakit asma nenek kambuh saat berjualan.
Dan membuatnya nyaris tak sadarkan diri.
Kehujanan kakinya dingin, badannya dingin, penyakitnya enggak.
Asma jadinya suka duduk, kemarin juga duduk tuh.
Hujan, terus kan jualan sayur, pas udah baru keluar dari pasar.
Terus nyesek nunggu di yang tukang warung, udah gitu kurang.
Lupa ngebawa air, langsung sesek dianterin sama orang ke rumah ke sini.
Karena sesak asmanya nggak henti-henti.
Iya, sampai keringatan katanya asmanya.
Keringetan sampai keluar keringat.
Jam menunjukkan pukul 9 pagi.
Setelah 2 jam berkeliling, dagangan nenek masih banyak tersisa.
Agar tetap mampu berjualan setidaknya sampai siang hari.
Nenek menepi untuk sekedar memijat bagian leher yang terasa nyeri.
Udah dulu nggak bisa kayak ditahan orang.
Sama dipijitin sama orang, ada yang kasihan.
Dikasih minum, dikasih obat, udah.
Awan tipis di langit perlahan lahan menebal.
Nenek berharap hujan tak turun pagi ini.
Ia masih merasa trauma jika teringat musibah yang menimpanya setahun yang lalu.

Itu mungkin ada mobil yang buru-buru juga kan masih gelap ya.
Namanya hujan kan nggak kelihatan.
Terus kan di tampahnya itu kan penuh, penuh sayuran.
Pas mobil lewat, kesenggol udah tumpah semuanya, hancur.
Tahunya, tempenya belah, tahunya hancur.
Terus ya emak gak jadi jualan, dibawa pulang ke sini.
Jualannya dibawa lagi tahunya.
Daripada kan kebuang mubazir, mending saya masak.
Hasil penjualannya menjelang siang hari membuat senyum di bibir nenek merekah.
Sebagian pembeli tidak mengambil uang kembalian dan memberikannya kepada nenek.
Ketika matahari tepat berada di atas kepala, nenek pun memutuskan pulang.
Meski masih ada sayuran yang belum laku terjual.
Di rumah kontrakan inilah nenek tinggal bersama anak, menantu, dan cucu tercinta.
Sayur-sayuran yang mudah layu dan tak bisa dijual kembali esok hari.
Biasanya diolah untuk disantap bersama-sama.
Kasihan, kalau nggak kasihan mah nggak mungkin.
Nggak mungkin teh uang nenek sama.
Dia nggak punya sabun, nggak ada untuk dia minum, nggak ada dia untuk itu cucu saya.
Siapa yang ngasih? Nenek. Tanya dia, nenek nggak bohong.
Sang anak dan menantu juga hidup dalam kesulitan ekonomi.
Mereka terkadang meminta bantuan kepada Juarsi.
Saya.
Saya cuma bisa berdoa.
Semoga ibu saya tuh bisa diam di rumah biar saya yang kerja.
Biar saya yang cari nafkah.
Kasihan ibu saya tiap hari jualan terus, terus pulang jualan.
Pengen ibu saya tuh diam duduk gitu nungguin cucu.
Biar saya yang kerja mencari nafkah.
Pengennya seperti itu sih.
Ibu dan anak ini pernah terpaksa menjual beberapa barang.
Untuk sekedar membeli beras dan susu untuk sang cucu.
Walaupun hidup berkekurangan.
Bagi Nenek Juwarsi dan Yulia,
Ini masih lebih baik ketimbang menetap di kampung halaman.
Di hari tuanya, doa dan harap nenek sederhana saja.
Yakni agar Yang Maha Kuasa senantiasa memberinya kesehatan.
Agar ia tetap bisa mencari nafkah.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bekasi,